Ya, dan sudah terhubung bersama kami melalui sambungan telepon ini sudah ada Kepala Badan Kepegawaian Daerah DKI Jakarta itu Bapak Haidir.
Selamat malam, Pak.
Ya, Pak Haidir, ini kan tenaga honorer petugas PPSU, ini kemudian di Kelurahan Jelambar ini harus masuk GOT.
Karena dinyatakan sebagai salah satu bentuk tes fisik untuk bisa menjadi pegawai tetap.
Ini bagaimana pandangan Bapak terkait hal ini?
Ya, yang pertama saya luruskan dulu, ini bukan untuk menjadi pegawai tetap.
Ya, ini adalah perpanjangan kembali kontrak untuk di tahun 2000.
Memang mekanismenya sesuai dengan Pergub 7212 bahwa ada tes keterampilan dan sebagainya apabila dia menjadi tenaga PPSU.
Hanya di sini kemungkinan ada dugaan yang salah.
Persepsi dalam penempatan tes terhadap keterampilannya.
Ini nggak sampai dijeburkan ke got, itu artinya. Nah, karena kelalaian ini, maka tim investigasi dari inspektorat maupun dari BKD telah mendalami kesalahan-kesalahan tersebut.
Apa saja Pak hasil temuannya?
Mulai hari ini, kepala kelurahan selaku kepala UKPD-nya dibebas tugaskan.
Sampai dengan proses penyidikan ini lebih lanjut.
Apabila mereka melanggar ketentuan sesuai dengan PP 53 tahun 2010 tentang hukuman disiplin pegawai negeri sipil.
Mereka sebagai pejabat lalai dalam menjalankan tugas, maka kena sanksi.
Mulai dari hukuman disiplin sedang, berat, dan ringan.
Oke, berarti selain dari lurah dari Jelambar ini Pak,
Apa kemudian hasil-hasil temuan dari tim investigasi sejauh ini terhadap hal yang terjadi di Jakarta Barat?
Investigasi dari kami yang pertama sesuai dengan aturan hasil dari pemeriksaan kemarin dari tanggal 10.
Kita sudah limpahkan kepada atasan langsung dari tingkat wali kota kepada camat atasannya langsung.
Sehingga camatlah yang akan mendalami lagi.
Dan mulai hari ini camat harus menerbitkan surat pembebasan sementara jabatan dari kepala Kelurahan Jelambar tersebut.
Tapi bisa dipastikan per hari ini, hari Senin, itu berarti Lurah Jelambar sudah dicopot ya Pak ya?
Saya luruskan lagi.
Bukan dicopot, dibebaskan sementara dari jabatannya.
Untuk memperlancar proses terhadap penyelidikan lebih lanjut atas kelalaian sebagai pegawai negeri sipil dalam menjalankan amanat tugasnya.
Oke, berarti memang kalau nantinya tiba-tiba terbukti dari hasil investigasi ini, apakah sanksi yang bisa dihadapi adalah pencopotan dari jabatan atau seperti apa, Pak?
Nah, kalau kelalaian itu atas dugaan ini terbukti mereka lalai dan jatuh hukuman disiplin berat.
Maka memang harus dibebaskan tetap dari jabatan strukturalnya atau dievaluasi pindah tidak cocok lagi menjadi seorang pamong atau lurah.
Tapi kalau sejauh ini Pak Haidir, dari BKD sendiri menilai bentuk atau tindakan yang dilakukan kepada pegawai honorer ini sesuatu hal yang termasuk pelanggaran berat atau tidak, Pak?
Dalam hasil investigasi kami ini ya sudah masuk.
Karena kesalahan dari mereka lalai, sebenarnya tidak ada tes keterampilan menyuburkan.
Ke dalam got.
Yang ada tes keterampilan kalau dia tukang bangun atau tukang merapikan saluran air, dia mengerjakan memperbaiki tukang saluran air itu.
Keterampilannya yang dilihat, bukan diceburkan ke dalam got.
Nah, dalam hal ini jelas terlihat ada kelalaian dalam menjalankan instruksinya.
Tingkat beratkah berarti bisa dikategorikan?
Kalau memang ini lalainya mereka tidak patuhi aturan tersebut, bisa dari arah sedang ke berat.
Pak, tapi kalau kita lihat ini tindakan seperti ini atau penugasan seperti ini apa sih Pak yang melatar belakangi sampai akhirnya pihak dari kelurahan mengarahkan gitu pegawai honorernya untuk masuk ke dalam got kotor?
Padahal kan seperti yang tadi disampaikan oleh Bapak ya, harusnya jika memang dia untuk mengatasi pipa dan lain-lain itu harusnya keterampilannya lebih mengarah ke situ, bukan untuk masuk ke dalam got, Pak.
Biasanya ini kelalaiannya karena.
Mereka tidak lagi melihat SOP yang sudah diberlakukan.
Mereka lalai dan lupa atau khilaf bisa saja terjadi gitu.
Oke, berarti ada indikasi pelonco atau seperti apa, Pak?
Ada indikasi mungkin salah satu bentuk pelonco atau seperti apa?
Ya tidak bisa dikatakan sedemikian juga. Ini karena kelalaian mereka kan kilap mungkin kalau kita lihat kan gambarannya mereka juga sama-sama tuh ya.
Kayak seorang bergembira ria atau apa, saya juga nggak ngerti. Yang jelas itu salah.
Tidak ada tes terhadap keterampilan menyeburkan calon PJLP untuk diperpanjang ke dalam got. Itu udah salah.
Kalau dari proses sejauh ini kan tadi Bapak sempat sampaikan bahwa hasilnya sudah diberikan kepada camat ya Pak ya.
Berarti kita kira kira butuh waktu berapa lama lagi untuk mengetahui apakah memang tingkat pelanggaran.
Sudah dibebaskan.
Camat harus mengeluarkan SK.
Untuk pembebasan sementara dari jabatan lurahnya.
Ini oke, terakhir nih Pak, apa kemudian yang akan dilakukan oleh BKD DKI Jakarta untuk mengawasi hal seperti ini agar tidak terjadi lagi ke depannya?
BKD bersama Inspektorat ya akan melakukan sidak atau inspeksi secara mendadak ke lokasi-lokasi kepada SKPD dan UKPD yang menyelenggarakan tenaga PJLP.
Terima kasih banyak Pak Haidir.
Kepala BKD DKI di Jakarta.
terima kasih banyak pak
Bersama kami di sini.
Terima kasih banyak, Pak.